Kami sudah tersambung dengan Pak Erian Joni selaku pengamat sosial dari Universitas Negeri Padang.
Yang akan membahas, kami akan bahas soal ada dua perempuan yang bekerja sebagai pemandu lagu.
Di pesisir selatan yang mendapatkan persekusi dari sekelompok orang.
Kita langsung sapa Pak Erian Joni. Selamat sore, Pak Erian.
Ya, Pak Erian, ini langsung saja komentar Anda seperti apa dengan kasus ini, Pak?
Baik, ya memang kita amati dan berita dan keresahan atau yang beredar belakangan ini.
Viral ya di media, telah terjadi kasus persekusi terhadap dua orang wanita.
Yang bekerja sebagai pemandu lagu atau pemandu karaoke di sebuah kafe di daerah Lengayang.
Kabupaten Pesisir Selatan.
Kalau saya mengamati ini dalam perspektif ilmu sosial ya, dalam perspektif.
Sosiologi ini tergolong adalah sebagai street justice ya. Ini semacam pengadilan jalanan ya.
Kalau orang menyebutnya dalam istilah lain adalah kekerasan massa ya, yang dilakukan oleh massa.
Atau dalam istilah lain orang menyebutnya juga dengan
Main hakim sendiri ya.
Dan ini terjadi secara langsung, secara direct ya, dan.
Banyak orang ya.
Karena kalau kita lihat dari modus dan laporan-laporan yang beredar hari ini dari.
Baik dari pihak kepolisian atau dari informan langsung.
Saya juga melakukan kajian-kajian terhadap kasus ini.
Memang sangat miris ya, sangat miris dan.
Anarkis atau brutal ya.
Saya rasa ini pengamatan kami di.
Dalam studi-studi di daerah Sumatera Barat ini kasus yang pertama ini ya.
Pertama di Sumatera Barat ya Pak Erian. Pak Erian.
Anda melihat ada lemahnya dari ketegasan pemerintah tidak ya?
Kalaulah ini ada upaya main hakim sendiri.
Sebenarnya yang melakukan penertiban bukanlah masyarakat.
Tapi adalah otoritas tempat, yaitu aparat penegak hukum.
Satpol PP ada di sana.
Kenapa ini begitu lemah di pesisir selatan? Kalau Anda lihat seperti apa?
Oh ya, kasus-kasus main hakim sendiri itu memang ada dua penyebab utama.
Yang pertama adalah ketidakpuasan masyarakat terhadap penegakan hukum.
Baik dari sisi proses, baik dari sisi penyelesaian dan.
Sanksi yang diberikan kepada pelaku.
Nah, yang kedua, saya melihatnya adalah karena faktor kesadaran hukum ya.
Masyarakat yang lemah dan tidak tahu ya terhadap apa yang dia lakukan.
Nah, yang pertama yang kita garis bawah ini juga ada faktor.
Ada faktor ketidaktegasan di dalam penegakan hukum.
Kalau kita lihat dari informasi yang atau data yang dihimpun,
Pihak Satpol PP sudah mendatangi ya tempat ini.
Karena melanggar ya, dalam izin usahanya kan ini adalah sebagai kafe ya.
Dan lama-lama berubah menjadi tempat karaoke ya dengan dibentuknya sekat-sekat ya di itu.
Baik, kalau kita mengenal budaya Minangkabau, Sumatera Barat ini kental dengan musyawarah mufakat begitu ya Pak Erian.
Kenapa ini tidak bisa dimusyawarahkan terlebih dahulu, main hakim sendiri?
Niniak Mama harusnya turun ke lapangan, berdiskusi, tidak main hakim sendiri.
Sampai ada dugaan kekerasan seksual di sana.
Ya, memang ada yang kita sayangkan di sini ya, bahwa.
Kita punya kearifan lokal ya dalam menyelesaikan segala sengketa atau peristiwa atau konflik yang terjadi antara.
Masyarakat baik secara vertikal dan horizontal tersebut.
Ada namanya medium ya. Mediumnya adalah peran dari
Tungku Tigo Sajarangan atau Tigo
Dalam kasus ini ya, ini yang tidak terpenuhi di sini sehingga.
Masa melakukan tindakan-tindakan yang sifatnya persekusi ini terhadap korban ini. Jadi ada medium yang tidak terpenuhi di sini ya, yang tidak berjalan.
Dari korban persekusi mendapat bantuan hukum, punya kuasa hukum, punya bantuan hukum dari LBH.
Yang tegas mengatakan ini ada dugaan adanya persaingan usaha.
Jadi si pelaku persekusi ini ada dugaan punya juga usaha lain.
Sehingga ada usaha untuk mematikan usaha orang, yaitu usaha dari orang yang pemandu lagu ini.
Bekerja di sana, kemudian mengarahkan 300 orang informasinya ke tempat persekusi untuk melakukan persekusi.
Saya mengamatinya dan melihatnya ada indikasi seperti itu, Pak.
Karena ada aktor ya, aktor yang terlibat di dalam kasus ini dan mereka memiliki bisnis musik juga.
Saya melihatnya dari informasi yang beredar dan dari secara langsung pada informan.
Di lapangan memang ada persaingan, ada indikasi tersebut ya.
Antara persaingan dalam dunia seni atau dunia hiburan gitu.
Baik, kalau Anda.
Ya, silakan Pak.
Karena salah satu pelakunya dalam kekerasan ini adalah pemilik usaha organ itu.
Atau orang yang bekerja dalam hiburan malam.
Jadi kalau dalam kita lihat dalam dinamika kompetisi ini memang mungkin saja faktor hadirnya hiburan malam ini.
Kuota atau mengurangi segmen bagi para pengusaha organ di situ yang justru.
Itulah yang menjadi salah satu indikator atau faktor penyebab terjadinya kasus ini.
Baik, ini ada juga penilaian dari Komnas Perempuan, Pak Erian.
Yang menilai tindakan persekusi ini merupakan bentuk dari praktik misoginis.
Atau orang yang membenci perempuan berdasarkan pekerjaannya.
Anda melihat dari kacamata Anda seperti apa, Pak Erian?
Kalau kita lihat dari tipologi kekerasannya adalah termasuk adalah gender violence di sini.
Saya setuju bahwa kekerasan ini memang adalah kekerasan yang bersifat dalam analisis gendernya.
Adalah kekerasan yang memang ditujukan pada perempuan ya.
Kenapa kok tidak pemiliknya yang diarah oleh massa ya, tapi kenapa kok perempuan ya?
Dan ini dia ada indikator dalam kekerasan ini, saya melihat ada 4 kekerasan ya.
Kekerasan fisik seperti diseret, ya, diinjak dan sebagainya.
Yang kedua adalah kekerasan seksual seperti ditelanjangi dan juga di yang lainnya ya.
Kemudian yang kekerasan psikologis ya, ditekan ya secara psikologis, dan kekerasan verbal ya.
Dikata-katai dengan kata-kata yang menyakitkan ya terhadap korban.
Jadi ada stigma ya dalam masyarakat kita itu yang menganggap bahwa orang yang bekerja dalam hiburan malam itu adalah
Orang yang tidak benar ya.
Secara labeling itu jelas stigma negatif atau pelabelan dalam pada masyarakat terhadap pelaku.
Dan ini saya rasa juga terjadi di daerah lain di Indonesia ini ya.
Karena pelabelan terhadap para pelaku hiburan malam atau pelaku yang terlibat itu.
Tentu tidak bisa dipungkiri ya.
Bahwa ini yang salah satu yang memicu terjadinya kekerasan yang menurut kalau kita dalam kacamata Komnas Perempuan.
Bertajuk gender itu saya setuju ya.
Karena dilihat dari tipologi bentuk kekerasan dan proses terjadinya kekerasan tersebut.
Baik, terakhir singkat mungkin Pak Erian, sanksi apa yang tepat diberikan kepada pelaku persekusi ini?
Selain dari pidana, apakah perlu dikenakan sanksi sosial?
Bisa saja ya, saya setuju ini karena kejadiannya dilakukan oleh anak nagari.
Dan juga implikasi dari kasus ini juga merebak ke
Daerah lainnya yang tidak setuju bahwa masyarakat nagarinya menjadi korban itu ya.
Jadi ada semacam perseteruan dalam analisis psikososial dan sosiokultural ini.
Dan selain mereka mendapat sanksi hukum sesuai dengan peraturan yang diatur dalam undang-undang kita.
Dan juga diberikan sanksi sosial ya.
Karena akan memberikan efek jera ya bagi masyarakat di situ khususnya.
Dan juga pembelajaran bagi masyarakat lain untuk tidak berlaku semena-mena.